Selamat datang di Museum of Ice Cream. Terletak di kawasan Dempsey, Singapura. Museum ini tak hanya
Akan memanjakan lidah, namun pengunjung juga dapat merasakan interaksi, mengasah kreativitas, hingga
Menambah pengetahuan mengenai serba-serbi es krim. Selain bisa mencicipi segala jenis ice cream ya.
Sepuasnya, di sini juga ada sejarah tentang ice cream. Salah satunya adalah, nih tahu dong kalau
Misalnya Singapura itu kan identik dengan ice cream yang dibungkus sama roti ya. Namanya.
Loti. Nah, sejarahnya adalah the first Loti atau Loti pertama yang ada di Singapura ini ternyata.
Ada itu sejak atau terkenal sejak tahun 1960-an. Baru tahu kan? Sama, saya juga.
Baru tahu. Terdapat 14 instalasi yang dapat dijelajahi di Museum of Ice Cream. Dibuka
Pada 19 Agustus 2021, ini merupakan museum es krim pertama yang berdiri di Asia. Setidaknya
Butuh waktu 3 tahun untuk mewujudkan pembangunan museum. Walaupun identik dengan
Anak-anak, namun museum ini juga menjadi incaran orang dewasa yang sepertinya ingin nostalgia ya dengan masa.
Kecilnya. Ini menarik banget ya, karena dari jauh itu udah langsung temanya kelihatan pink semua. Dan tadi
Aku lihat ada beberapa anak kecil yang memang, dan ini memang cocok banget sih untuk anak kecil.
Edukatif, terus di sini juga fun, banyak permainan seru gitu. Jadi cocok banget lah buat pilihan.
Destinasi kalau kita datang ke sini. Gitu. Apa es krim favorit kamu? Coklat. Ya, dari dulu memang suka itu dan ternyata di sini.
Nemu es krim coklat yang enak juga.
Untuk merasakan pengalaman di Museum of Ice Cream Singapura ini, pengunjung harus membayar.
Tiket masuk sebesar 38 dolar Singapura atau sekitar 400 ribu rupiah. Pengunjung juga diwajibkan.
Menggunakan masker selama berada di area museum ya. Mungkin di sini satu-satunya tempat Anda nggak
Harus merasa bersalah karena makan es krim lebih dari satu. Karena habis makan es krim, Anda langsung bisa
Bakar tuh ya kalori dengan main di kolam seperti yang ada di tempat saya berada saat ini. Jadi bisa.
Bakar lemak langsung. Pokoknya puas-puasin, jangan lupa ambil foto untuk kenang-kenangan.
Di media sosial Anda. Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.